Ricky pun sama.
Ricky statusnya buronan karena.
Bantuin Elsa, menyembunyikan Elsa.
Kalau mereka berdua ditangkap gimana?
Keisha masih punya kita.
Masih ada opa, omanya.
Kamu harus percaya.
Meskipun Elsa di penjara.
Aku pun sama.
Tapi aku gak mau Elsa lebih lama lagi di penjara.
Loh.
Ini juga buat Keisha.
Tanya dia di mana.
Ini demi Keisha juga.
Ya, Ma, kenapa?
g orange ya kan
kan hanya orang telepon
cybernet ini apa

Hmm.
apalnya psequ cousin lu ya

Mama pergi sendiri aja.
Kamu kan hari ini quality time sama Andin dan Rena.
Ma, dengerin aku dong.
I'll be fine, kamu gak usah khawatir ya.
Lagi pula kan udah lama gak ada teror teror itu.
Ma, Iqbal itu masih buron.
Mama nggak bisa pergi sendirian.
Yaudah gini aja deh.
Mama pergi akan ditemani sama Boim dan Putra.
Gak bisa, Ma, harus ada yang nemenin Mama.
Atau nggak gini deh.
Ini aku coba telepon Randy ya.
Biar Randy yang nemenin mama ya.
Yaudah, nanti aku kabarin.
Gue lupa Randy kan ada ngendel dua meeting hari ini ya.
Aduh, siapa lagi yang nemenin mama?
Alhamdulillah kabar gue baik.
Lo lagi sibuk gak?
Ya, kalau dibilang sibuk.
Sebenarnya sih enggak sih, soalnya ini gue baru habis ngantar istri gue buat kerja praktek.
Terus ini gue rencana mau ziarah ke makam almarhumah istri gue yang dulu.
Oh, pas banget gak?
Gini gak, gue mau minta tolong. Ini nyokap gue kebetulan juga mau ziarah.
Lo jemput dulu ke rumah, terus temenin sampai pemakaman.
Aduh, thank you banget nih, Ngga. Sorry nih gue ngerepotin lo terus.
Santai lah, nyokap lu tuh aman sama gue ya.
yaudah kalo begitu selamat
Sekarang gue langsung berangkat ke rumah lo ya.
Makasih banyak ya, Ngga.
Ma, aku gak jadi minta tolong Randy karena Randy lagi sibuk.
Angga yang akan antar mama ke makam ya. Mama hati-hati.
Ya. Villa apa yang
Aman ya buat gue.

agar keb bo

Tante juga mau bilang terima kasih banyak ya.
Kamu udah kirim videonya Keisha.
Elsa baik, Tante.
Kalau Keisha masih harus diinkubator.
Manggil dokter lagi sih 2 hari lagi.
Untuk memastikan kalau Keisha itu bisa keluar dari inkubator apa enggak.
Tante boleh dikirimin alamat.
Gak bisa, Tante.
Saya nggak bisa kasih alamatnya ke tante.
Kangen sekali sama Keisha.
Terakhir tante ketemu sama Keisha itu waktu.
Waktu tante ngebantuin Elsa lahiran.
Dan sampai sekarang kan belum ketemu lagi.
Tante pengen ketemu sekali sama cucu tante.
Polisi lagi gencar nyari saya dan Elsa.
Ntar yang ada tante diikutin sama polisi.
Gak mungkin tante mau menjerumuskan Elsa.
Tante akan hati-hati supaya nggak ada yang ngikutin tante.
Tolong kirimin alamatnya ya, Ricky.
Tante ingin sekali ketemu sama Elsa dan Keisha.
Gak bisa, Tante.
Saya bakal pertimbangkan dulu ya.

Kamu dengar sendiri.
Ricky gak mau ngasih alamatnya.
Dia takut sekali.
Dan kalau ketahuan kan Elsa bisa masuk penjara.

Kalau Ricky gak ngasih alamat.
Gimana caranya kita ketemu sama mereka, Pak?